Hingga 3 kali pembentukan gagal, akhirnya berhasil.
Sebenarnya dulu-dulu keberadaan food stylist di Indonesia tuh udah sejak kapan sih sebenarnya, Mbak?
Tapi ya kita doain aja lah yang terbaik pokoknya. Iya.